Dan kita selanjutnya ke berita lain, Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Hari ini kembali menggelar sidang kasus dugaan penodaan agama.
Dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Ya, sidang yang ke-14 ini akan digelar di gedung Kementerian Pertanian ini.
Dikabarkan akan menghadirkan 4 saksi fakta.
Dan juga bagaimana perkembangannya saat ini.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat.
Di Kementerian Pertanian Jakarta Selatan.
Ya, selamat pagi Mumtazah. Mumtazah, sejauh ini siapa saja saksi
Yang nantinya akan diperiksa dalam sidang lanjutan dari kasus dugaan penodaan agama ini?
Selamat pagi Alfian dan juga Lady.
Rencananya dari tim kuasa hukum Ahok akan menghadirkan 5 orang saksi.
Di mana 4 di antaranya adalah saksi fakta yang akan memberikan gambaran secara khusus.
Bagaimana Ahok sendiri secara pribadi begitu memiliki pandangan terhadap masyarakat Islam.
Dan juga bagaimana Ahok sendiri berinteraksi dengan warga yang beragama Islam.
Teman-temannya dan juga keluarga.
Yang beragama Islam begitu.
Dan empat saksi ini di antaranya adalah Juhri yang merupakan aparatur sipil negara.
Dari Dinas Pendidikan di Kabupaten Belitung.
Ada juga Ferry Lukmantara yang merupakan guru SD 17 di Badau Tanjung Pandan.
Ada juga Suyanto yang merupakan pengemudi dari warga Dusun Ganse dari Belitung Timur.
Dan juga ada Fajrun yang merupakan teman akrab pada saat sekolah dasar.
Yang dari terdakwa BTP sendiri dihadirkan hari ini.
Rencananya keempat saksi fakta ini akan hadir begitu untuk memberikan
Gambaran secara khusus bagaimana karakter dari terdakwa sendiri terutamanya.
Terkait dengan interaksi terdakwa dengan masyarakat beragama Islam.
Selain itu juga akan ada saksi ahli bidang hukum pidana.
Yang merupakan guru besar hukum dari Universitas Gadjah Mada juga.
Nantinya akan memberikan pandangan bagaimana ia menilai bahwa Ahok ini.
Sebenarnya tidak melakukan penistaan agama.
Lima dari saksi ini adalah saksi meringankan.
Yang sebelumnya juga telah dihadirkan.
Yang memang telah.
Diundang oleh tim kuasa hukum Ahok untuk hadir pada persidangan.
Yang nantinya akan dimulai pada pukul 9 pagi hari ini.
Dan sebelumnya tim kuasa hukum Ahok telah menghadirkan.
Tiga orang saksi juga pada minggu yang lalu.
Untuk pertama kalinya memang dari sekian panjang rangkaian perjalanan persidangan ini.
Untuk pertama kalinya dari tim kuasa hukum Ahok menghadirkan saksi pada minggu yang lalu.
Yang pertama adalah Bambang Waluyo Joyo Hadikusumo.
Yang merupakan politikus dari Partai Golongan Karya.
Yang juga merupakan Dewan Pembina dari DPD.
Yang kemudian memberikan kesaksian terkait dengan.
Bagaimana reaksi dari masyarakat di Pulau Panggang pada saat
Basuki Cahayapurnama memberikan pidatonya pada saat itu.
Karena Bambang sendiri kebetulan hadir pada saat itu.
Saat pidato Ahok disampaikan.
Yang diduga juga tersirat adanya perkataan penodaan agama.
Lalu kemudian memang dari pernyataannya sendiri.
Bambang sendiri kemudian menyatakan bahwa pas hadir pada saat itu.
Tidak sebagai politikus, namun juga hadir sebagai seorang pengusaha ikan kerapu begitu.
Selain itu juga ada Eko Cahyono yang juga merupakan.
Wakil Rektor Universitas Darma Persada.
Dan juga sempat menjadi pasangan calon wakil gubernur pada saat Basuki Cahayapurnama.
Mencalonkan sebagai gubernur di Bangka Belitung tahun 2000.
Yang memberikan kesaksian terkait dengan karakter Ahok sendiri.
Bagaimana ia memiliki interaksi dengan masyarakat beragama Islam.
Dan juga menyatakan bahwa dirinya tidak percaya bahwa Ahok ini melakukan penistaan agama Islam.
Dan pada saat ini juga memang dilihat dari tim kuasa hukum Ahok.
Eko ini memberikan pernyataan.
Kesaksian yang meringankan, namun menurut ketua dari tim jaksa penuntut umum Ali Mukartono.
Menyatakan bahwa ini juga meringankan, juga memberikan.
Menguntungkan juga bagi JPU.
Dan juga selain itu ada Analta Amir yang merupakan kakak angkat Ahok.
Yang kemudian ditolak kesaksiannya oleh majelis hakim.
Kita akan lihat bagaimana perkembangan dari persidangan pada hari ini.
Merupakan sidang ke-14 dan seperti biasa ada 2.500 personil.
Melakukan penjagaan di kawasan Kementerian Pertanian.
Dan juga ada pengalihan arus di Jalan RM Harsono, Lady dan juga Alfian.
Baik, terima kasih Mumtaz atas laporan Anda. Selamat bertugas kembali.